Oke, dari cara untuk apa namanya menyemir sepatu, mengilapkan sepatu.
Coba sekarang kita akan kilapkan apa ya taste kita.
Wow, karena Prabu mau ajak kita minum-minum kopi yang lain.
Benar, biasanya kan kalau minum kopi itu ya Anda membuatnya jadi kopi tubruk misalnya.
Atau kopi susu lah seenggak-enggaknya.
Tapi sebetulnya juga kalau Anda punya beberapa bahan kayak alpukat misalnya.
Kita bisa mengkombinasikan nih alpukat dan kopi.
Dan itu menjadi minuman yang sangat nikmat.
Coba kita akan lihat seperti apa caranya.
Oke, sekarang kita akan buat yang barangkali Anda belum bayangkan sebelumnya.
Gimana caranya nih? Ada buah alpukat dan juga kopi disatukan.
Nah, saya akan kasih rahasianya untuk membuat dessert avocado coffee.
Kalau untuk bikin avocado coffee, karena nanti di dasarnya adalah minuman dingin, jangan menggunakan kopi panas.
Kalau pakai kopi panas disatukan dengan avocado yang dingin, nanti kopinya akan rusak rasanya.
Jadi kita menggunakan V60 ya, alat seperti ini untuk ice.
Yang pertama caranya adalah, nah kita buka dulu ya.
Lalu ice-nya kita masukkan ke sini.
Ini mesti pelan-pelan nih.
Jadi nanti kopinya ketika diseduh.
Akan langsung dingin tanpa merusak isi kopinya.
Nah, untuk coffee filter seperti ini.
Yang dibutuhkan adalah kopi yang kasar.
Jadi jangan terlalu halus nanti menggilingnya.
Kurang lebih sekitar 20 gram, cukup untuk satu gelas.
Nah, lalu kita masukkan kopinya ke dalam filter.
Nah, air panas untuk menggiling kopi seperti ini.
Bukan menggiling, menyeduh kopi seperti ini.
Suhunya juga harus dijaga, yaitu sekitar 90-an derajat.
Kalau kurang dari 90 derajat, nanti aroma kopinya nggak keluar.
Disebutnya undercook ya.
Nah, ada alatnya kan untuk mengukur suhu.
Ini harus kurang lebih sekitar 90 derajat ya.
Sekarang kita akan blender.
Kira-kira satu gelas itu butuhnya setengah avocado saja.
Jadi satu buah avocado atau alpukat itu bisa untuk 2 gelas ya.
Atau 2 cup dari avocado.
Sirup hazelnutnya sedikit saja supaya nanti rasanya keluar.
Lalu pemirsa ada di sini, ini kopinya sudah dingin tuh.
Sedikit aja di sini.
Langsung kita tuangkan saja.
Sebentar, ini kasih kopi dulu sedikit ya, supaya nanti bagus warnanya.
Nah, ini bubuk coklat yang tadi Anda inginkan.
Tabur di atasnya.
Pemirsa suka atau mau menggunakan ice cream supaya lebih segar dan juga bisa jadi dessert.
Saya rasa bisa langsung bikin sendiri di rumah kan.
Jadi intinya kopinya tuh yang digiling sendiri dulu.
Yang digiling dan yang paling penting sebenarnya kopinya harus dingin dulu.
Jadi kalau misalnya nggak punya alat yang tadi ya V60 itu untuk membuat kopi dingin.
Ya udah dibuat kopi kayak biasa, tapi dimasukkan dulu ke kulkas 1 jam 2 jam supaya kopinya dingin.
Nah, baru disatukan nanti dengan alpukatnya.
Karena kalau kopinya panas, nanti alpukatnya juga akan rusak rasanya.
Karena kan begitu masuk yang alpukat dingin, terus kemudian kopinya panas, nggak ketemu.
Oke, jadi pada intinya langsung bisa dapat bermanfaat ya. Pecah intinya.
Manfaat dari alpukat, manfaat dari kopi juga langsung.